Masyid atau waterboom sih?
Baru saja diresmikan dan dibuka pada 30 Desember lalu.
Masjid Raya Al Jabar Bandung, Jawa Barat justru berubah menjadi kolam renang dadakan.
Salah satu kolam yang dijadikan kolam renang anak-anak ini berada di dekat tempat wudhu.
Kepada detik.com, Camat Gedebage Jainuddin mengatakan,
Kejadian ini terjadi pada Minggu 1 Januari 2000.
Saat pengunjung yang datang ke masjid yang didesain Gubernur Ridwan Kamil ini membludak.
Walaupun tidak diperkenankan, sejauh ini belum ada papan peringatan di sekitar masjid untuk larangan berenang. Anak kecil lagi pada.
Sejumlah anak-anak di Desa Sukamulia Sukatani, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Menemukan satu unit motor di aliran sungai irigasi Sasak Serong.
Video amatir yang direkam.
Warga ini pun menjadi viral di media sosial. Ntar bawa ke bengkel.
Usut punya usut, sepeda motor tersebut adalah milik seorang korban pembegalan.
Pasalnya kunci masih tertancap di kontak motor.
Dikonfirmasi pada Senin siang, Ketua RT setempat membenarkan.
Jika motor yang ditemukan oleh warga merupakan milik korban begal yang terjadi pada Minggu dini hari.
Begitu namanya anak-anak lagi mandi.
Katanya nemu motor, nemu motor. Bawa.
Namanya belum tahu itu kejadian apa dibegal, apa bagaimana, apa jatuh dari tikungan, belum tahu.
Anak kecil lagi pada main nyuci motor, nemu motor.
Belakangan diketahui pemilik motor merupakan warga Kampung Pulau Murub.
Kecamatan Tambelang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Akibat dibegal, korban mengalami luka di bagian kepala dan bahu sebelah kanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.